Pihak keluarga Mukaromah, ibu dari bayi yang meninggal dunia saat persalinan, melaporkan tim medis Puskesmas Kedundung ke Polres Bangkalan.
Pihak keluarga melaporkan dugaan malpraktik persalinan Mukaroma ke Polres Bangkalan.
Menurut paman pasien, laporan sudah diterima unit pidana umum Satreskrim Polres Bangkalan.
Menurut rencana, hari ini polisi akan mulai melakukan pemanggilan saksi-saksi di unit pidana umum Satreskrim Polres Bangkalan.
Karena ulah bidan seperti itulah keluarga saya sangat dirugikan.
Tetap terpaksa saya melapor ke pihak kepolisian Polres Bangkalan.
Yang dilaporkan Puskesmas, pihak Puskesmas Kedungdung, Modung Bangkalan.
Lebih lengkap soal dugaan malpraktik ini, Saudara, kita sudah terhubung melalui Zoom.
Polres Bangkalan Ibtu Mas Herli.
Oke, Pak, ini laporannya sudah masuk kapan, Pak, untuk laporan dari keluarga?
Bisa kami laporkan, Mbak Paskalis, bahwa laporan tersebut sudah memang betul kami menerima laporan tersebut.
Itu pada hari Senin, tanggal 4 Maret 2024, tepatnya.
Dari pihak suami dari pasien Ibu Mukaromah, atas nama Bapak Sulaiman, melaporkan kejadian tersebut.
Sehingga dari penyidik menerima laporan, selanjutnya melakukan langkah-langkah awal untuk menangani laporan tersebut.
Artinya laporan sudah ada lebih dari
Satu pekan, Pak, sejak hari Senin 4 Maret.
Sejauh ini langkah-langkah awalnya apa saja yang dilakukan atau yang sudah dilakukan polisi, Pak?
Ya, bisa kami laporkan dari unit dari Satreskrim.
Ini kita melakukan langkah-langkah dari awal menerima laporan.
Kami sampai saat ini sudah memeriksa tiga saksi dari pelapor.
Di bawah Puskesmas Kedungdung Modung atas nama inisial L.
Satu lagi bidan atas nama AM.
Nah, setelah itu kami juga berkoordinasi dengan pihak rumah sakit RSIA.
Yang juga pada saat itu yang melaksanakan.
Dari Ibu Rahim Ibu Mukaromah.
Oke. Dan juga kami sudah berkoordinasi.
Rumah Sakit Umum Daerah Bangkalan.
Lalu juga koordinasi dengan RSCA dan forensik.
Kronologis yang diterima dari cerita keluarga.
Lalu juga sudah merangkum dari saksi-saksi ini.
Di Ibu Mukaromah.
Menangani pasien lebih ofensif.
Akhirnya dirujuk ke rumah sakit.
Tindakan operasi untuk mengeluarkan.
Bayi ini dari rahim Ibu Mukaromah.
Di dokter forensik yang ada di rumah sakit tersebut.
Tadi juga dari Dinas Kesehatan.
Nanti apakah dua pihak ini akan
Sesuai SOP yang ada.
Untuk membuat jelas peristiwa tersebut.
Juga dari Rumah Sakit Glamor.
Akan kita mintai keterangan semuanya.
Untuk memperjelas peristiwa yang.
Kalau memang terbukti malapraktik?
Mencari dan menemukan peristiwa yang.
Diduga sebagai tindak pidana.
Menentukan dapat tidaknya dilakukan penyidikan.
Terbukti pada peristiwa pidana.
Kanit Pidum Polres Bangkalan Ibtu Mas Herli.